Putri Indonesia sekaligus Miss Universe Indonesia 2000.
Dengan bangga menghadirkan Komodo, hewan ikonis Nusantara di ajang Miss Universe 2020.
Wanita yang akrab disapa Ayuma ini tampil memukau mengenakan kostum bertajuk.
Pada sesi kompetisi National Costume yang diselenggarakan di Miami, Florida pada 13 Mei waktu Amerika Serikat.
Dengan penuh percaya diri, Ayuma beraksi di atas panggung dengan mimik dan gestur gahar bak komodo.
Kostum ini merupakan desain kolaborasi dari karya anak bangsa Diana Putri dan Sylvie Proyogo dari Leisure Design.
Kostum dibuat begitu detail menggunakan payet tiga dimensi berwarna hitam dan emas.
Serta tiga jenis logam berbeda guna menciptakan tekstur.
Serta warna yang hampir sama dengan kulit komodo.
Bagian leher dan lengan dengan efek LED yang memancarkan warna merah menyala.
Dan bagian headpiece berupa kepala komodo yang dipercanggih dengan lidah yang bisa menjulur.
Di ajang kecantikan dunia ini, Ayuma bersaing dengan lebih dari 70 wanita lain dari mancanegara.
Malam puncak Miss Universe akan dilaksanakan pada 16 Mei waktu Amerika Serikat.
Termasuk pengumuman pemenang kategori kostum nasional.